Eh, halo sayang. Gimana? Udah selesai sekolahnya, Fun?
Udah, seneng gak?
Hari ini seru nggak?
Yaudah, oke deh Mbak, kalau kayak gitu Mbak.
Oke, makasih ya, Mbak.
Jadi gitu, Pak. Waktu itu Mbak Elsa membatalkan dan akhirnya saya terpaksa untuk membatalkan semuanya, Pak.
Yaudah, makasih ya buat informasinya.
Iya Pak, saya sudah cek ke PR Maharatu, Pak.
Yang lalu, tepatnya 21 Februari.
Mbak Elsa ada fitting dan tes makeup di
Maharatu, Pak.
Tapi tiba tiba Mbak Elsa membatalkannya karena katanya ada urusan yang urgent, Pak.
Roy dan Elsa sama-sama membatalkan urusan mereka di hari itu secara dadakan.
Apa benar cewek yang ditemui Roy di Taman Kamaya itu adalah Elsa?
makasih banyak informasinya ren
Kalau benar Roy ketemu sama Elsa, apa yang mereka bicarakan?
Apa mereka bicarakan soal kandungan Elsa?
Randy tadi tanya ke Maratu, kata PR Maratu, di tanggal tersebut Elsa nggak jadi hadir untuk tes look di perusahaan.
Berarti mungkin aja Elsa ketemu sama Roy.

Dia cerita kalau dia hamil sama Roy.
Tapi tiba-tiba dia meralat itu semua dan dia bilang kalau dia bohong.
Aku sampai sekarang aku juga masih bingung sih. Dan aku ngerasa ada yang aneh.
Udah gak usah dipikirin.
Istirahat ya.
Biar saya aja yang mikirin.
Udah selesai sekolahnya?
Udah, seneng gak?
Hari ini seru nggak?
Seru banget, Oma.
Aku belajar bentuk triangle.
Jadi baca apa? Triangle?
Di dalam kelas.
Perutnya mama sakit lagi.
Perut mama sakit.
Terus kita berdoa bareng.
Perut mama gak sakit lagi.
Nih, taruh dulu tasnya.
Mama sama papa dulu ya.
Kata Rena, perut Andin sakit.
Andin tadi sempat jatuh di makam.
Andin jatuh di makam.
Terus gimana keadaannya?
Di rumah sakit?
Mama ke rumah sakit ya.
Gak usah, Ma.
Andin udah gak apa-apa.
selamat dulu ya mama
Alhamdulillah udah ditangani dokter.
Dokter bilang semuanya.
Alhamdulillah baik baik aja.
Tapi dokter minta Andin harus bed rest dulu di rumah sakit.
Mama gak usah ke rumah sakit.
Udah, mama langsung pulang aja.
Istirahat di rumah ya.
Ya udah kalau gitu.
Kamu jaga Andin ya.
Kalau ada apa-apa ya.
Aduh, Rena, kamu benar.
Ternyata mama tadi perutnya sakit.
Tapi sekarang udah gak apa-apa kok.
Udah yuk kalau gitu kita pulang ya.
Udah pakai dulu tasnya lagi.
Dah, yuk let's go.
Yuk, let's go.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau nanya soal barang yang ketinggalan di rumah sakit ini.
Barangnya berupa apa ya, Pak?
Tas wanita, sebenarnya tasnya istri saya.
Kemarin sempat dirawat di sini.
Cuman menurut dia mungkin ketinggalan.
Karena dalamnya itu ada handphone sama dompet.
Sebentar saya cek dulu ya, Pak.
Saya mau menanyakan.
Apakah Bapak menemukan tas yang berisi dompet dengan handphone?
Terima kasih, Pak.
Saya sudah konfirmasi.
Kemarin tidak ditemukan barang hilang ataupun ketinggalan di IGD.
Yaudah kalau gitu terima kasih ya.
Kang ojek kagak sampe-sampe. Bilangnya udah deket.
Baik, Pak, alhamdulillah, Pak.
Bapak ngapain di sini, Pak?
Ada sedikit urusan di rumah sakit.
Kamu sendiri ngapain di sini?
Saya nggak jenguk dia.
Jadi tadi Andin tuh sempet jatuh kepleset gitu.
Pas lagi mau mindahin makam almarhumah anaknya.
Tapi udah gak kenapa-napa kok, udah dicek sama dokter.
Iya, sehari, Pak, katanya.
Ditemenin sama Pak Bos kok.
Dengan Ibu Mirna?
Ojek saya udah dateng.
Saya mau permisi pulang dulu ya, Pak.
Mari Pak Nino.
Andin mau memindahkan makam anaknya.
Andin masih berpikir kalau anaknya itu meninggal.
Andin belum tahu soal Rena kalau.
Kalau Rena itu adalah.
Apakah Andin tahu?
Kalau Rena adalah anaknya Andin?
Atau jangan-jangan Anda menyembunyikan ini dari Andin?
Sama seperti Anda menyembunyikan kebohongan.
Kalau kenyataannya Anda adalah kakaknya Roy.
Sudah tidak ada kebohongan lagi antara saya dan Andin.
Berarti Aldebaran juga bohong ke aku.
Kamu jangan kayak gini lagi ya.
Aku juga udah janji kan.
aku juga nyesel mas kayak gini

nino kirim cat apa ke gue
Apa ke gue?
Saya mau bicara dengan Anda.
Saya tunggu di kantin Rumah Sakit Sejahtera sekarang.
Ngapain Nino di sini?
Mau bicara apa dia sama gue?
Tapi kok dia tahu gue di sini?
Masalah kerjaan.
Saya beli makan sebentar ya.
Udah, kamu cari makan dulu, Ki.
Kamu mau makan juga?
Andin jadi pindahin makam Nindi gak ya?
Kok belum ada kabar?
Aku jadi kepikiran.
Takut nanti aku jadi kebawa-bawa.
Kayak.
Aku harus bicara.